Itu nawarin sama saya, itu Pak, tolong beli nih daging si Yanti, nih daging si Yanti.
Sepengetahuan saya masalah awal pembunuhan sama itu saya kurang mengetahui.
Soalnya saya udah berangkat mau kerja gitu, cuman dapat informasi, ada yang informasiin di tempat kerja gitu.
Saya dibilang katanya ada kejadian, ya saya sangka itu kejadian itu bukan pembunuhan gitu.
Istilah sakit seperti yang 2 hari ke belakang gitu. Saya pergi, langsung ada informasi, udah ada informasi saya langsung kembali ke sini.
Ke lokasi gitu, ke tempat. Ternyata di.
Tempat itu udah ada kejadian pas papasan sama si pelaku.
Itu Pak, tolong beli nih daging si Yanti, nih daging si Yanti. Ini si Yanti sudah tidak ada.
Selain ke Pak RT itu nawarin ke siapa aja, Pak RT?
Kalau masalah selanjutnya nawarin ke orang lain saya kurang tahu, soalnya setelah itu pas daging ditaruh di jalan di.
jalan di baskom itu di baskom warna merah itu waktu sedang ditaruh di jalan setelah jalan dia
Balik lagi ke tempat mayat itu, jasad yang tadi gitu. Setelah itu dia kembali, saya langsung pergi.
Laporan ke Kapolsek gitu. Jadi isi motif selanjutnya sama awalnya, pertamanya pembunuhan sama itu saya.
Kurang nggak ada yang mengetahui awal-awalnya. Soalnya orang-orang udah nggak ada di tempat.
Udah pada pergi, anaknya udah berangkat sekolah, tetangga yang di atas udah ya istrinya.
Ngantar sekolah, suaminya kerja ke Ciamis, terus yang tetangganya yang sebelah nggak ada keadaan.
Lagi di Banjar, ya jadi nggak ada yang mengetahui. Tapi pasti pasca ditemukannya itu ada apa sendal.
Korban itu di Nah, itu mungkin itu soalnya di situ ada benda gitu. Pertama.
Sendal korban kayaknya. Kedua ada gelang korban. Terus ada satu buah sepotong balok.
Gitu. Mungkin bekas memukul atau apa, mungkin itu juga saya kurang-kurang tahu, soalnya saya nggak.
Nggak mengetahui awal-awalnya gitu. Tapi ada bercak darah ya di balok ya, kalau di balok.
Nggak ada, Gitu, nggak ada. Nggak ada. Itu mungkin udah diambil sama TKP kemarin polisi. Pak RT, ini sepengetahuan Pak RT ini pelaku ini.
Depresi atau masalah atau apa? Kalau sebelum-sebelumnya nggak ada, gitu. Biasa-biasa, orang baik-baik gitu.
Bergaul sama keluarga, sama tetangga, sama itu ini nggak ada. Dia orangnya baik-baik gitu, bukan orang nggak ada terkecuali.
Di lingkungan, di masyarakat, di umum, berjamaah biasa gitu, pergaulan biasa, bicara ya normal.
Biasa gitu, nggak ada. Tapi katanya 3 hari terakhir itu katanya pelaku itu sempat keluar.
Rumah ya, kabur dan dicari oleh keluarga? Kalau keluar rumah sih enggak, gitu 3 hari yang sebelumnya.
Itu cuman pernah datang ke rumah saya pada malam Rabu gitu dia bilang. Cuman yang saya curigain karena.
Saya datang ke Yen minta bantuan. Saya bilang bantuan apa? Cuman dia bilang, tolonglah titip.
Anak saya gitu. Tolong titip anak saya, didik katanya, tolong urusin biar jadi orang yang benar katanya.
Saya tanya, karena kecurigaan nggak biasanya dia menitipkan anak. Saya tanya, kamu mau ke mana? Udah.
Nitipin anak, saya mau kerja, katanya. Kerja ke mana? Ke Kalimantan. Gitu. Nah, udah itu saya tanya ya panjang.
Kalimantan itu mau kerja apa gitu. Sama siapa gitu, saya bilang gitu. Dia mau kerja sama temen katanya, pelihara.
Ikan katanya gitu. Ya mungkin nama temannya dia nggak bilang siapa gitu, cuman sama temen aja gitu.
Gitu, saya nggak tahu. Nah, setelah itu dia, wah tolong hari Rabu anterin deh ke tempat teman saya.
Katanya saya mau berangkat hari Rabu. Kata saya Rabu besok, bukan Rabu depan katanya.
Ya gitu, jadi istilah bukan malam Rabu yang kemarin itu, jadi Rabu besok gitu maksud dia. Nah, setelah itu soalnya udah pas keluar rumah pas adzan maghrib gitu, langsung.
Dia keluar mau ke mana? Ya mau pulang gitu. Ya, saya tanya gitu, sebelum pulang itu saya ditanya, "Wah, kamu mau berangkat kerja itu ada pertengkaran apa enggak sama
Istri gitu. Kan saya tanya gitu panjang lebar gitu. Kalau memang kamu berangkat secara sadar mau.
Kerja, silahkan berangkat. Cuman kalau kamu berangkat kerja lagi emosi, saya tidak ngizinin.
Jangan. Gitu. Kalau hubungan dengan suami istri itu dengan di internalnya baik-baik, Pak? Iya, baik-baik, nggak ada ngaker.
Dengar pertengkaran, cekcok, saya nggak tahu gitu. Ya mungkin kalau masalah keluarga.
Ya, pertengkaran kecil-kecil itu mungkin biasalah antara rumah tangga mungkin.
Ada gitu, cuman kalau pertengkaran yang melebihi itu nggak ada, nggak terdengar, gitu. Nggak terdengar. Nggak ketahui.
Saya gitu. Tidak pernah laporan ke Bapak misalnya istrinya Dipukul nggak? Nggak ada. Nggak ada. Gitu. Pak, selain itu.
Yang Bapak ketahui sosoknya itu seperti apa sih dia?
Sosok si Acum itu orangnya baik-baik aja, biasa, solider dia itu. Bahkan dia tuh berani berkorban.
Gitu berkorbannya. Jadi dia itu orangnya gimana ya? Jadi istilahnya yang penting nggak mau merugikan.
Orang lain daripada merugikan orang lain, lebih baik rugi sendiri gitu. Dia orang baik kok, benar.
Semua orang juga di sini tetangga nggak ada yang nyangka seperti itu gitu. Kalau makanya masyarakat.
Di sini agak-agak shock atau trauma karena enggak perilakunya itu nggak mencurigai dari awalnya.

kalau untuk pekerjaan sehari hari itu apa dia kalau pekerjaan sehari hari dia itu jual beli kambing
Udah lama itu, Pak? Udah lama. Semenjak dia pindah ke sini.
Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.